Kita tergabung dengan Mita Handayani di Arena Pekan Raya Jakarta.
Selamat siang, Mita.
Mita, hari ini merupakan akhir pekan pertama setelah PRJ dibuka.
Lalu seperti apa serunya di sana? Apakah sudah ramai pengunjung, Mita?
Mita, apakah Anda bisa mendengar saya?
Ya, selamat siang, Benny.
Untuk hari ini adalah hari keempat Pekan Raya Jakarta.
Dan hari ini memang adalah weekend pertama pelaksanaan Pekan Raya Jakarta.
Jika untuk hari Senin sampai dengan Jumat.
Itu untuk pembukaan Pekan Raya Jakarta mulai pukul 3.30 sore.
Namun setiap weekend, Sabtu Minggu dan hari ini.
Perdananya dimulai dibuka dari pukul 10 pagi.
Apabila saya lihat ke sekeliling.
Ini memang belum.
Terlalu ramai, Benny.
Karena memang ramainya ini akan mulai nanti sampai dengan malam.
Karena nanti malam itu akan ada band dari musisi tanah air.
Dan untuk hari ini nanti akan ada Kangen Band dan juga Raja seperti itu.
Nah, Benny, ini untuk kemeriahan di sini memang karena diisi oleh 2.500 usaha.
Yang mengisi 1.500 stand yang ada.
Di sini mulai dari kuliner, otomotif, dan juga elektronik.
Nah, saya pengen tahu nih, saya pengen ngajak ngobrol kali ya.
Di sini kira-kira gimana sih keseruan para pengunjung yang ada di sini?
Karena memang di sini bukan hanya untuk warga Jakarta saja.
Tapi memang ternyata ada warga dari luar Jakarta yang mendatangi Pekan Raya Jakarta.
Nah, saya mau cari kira-kira ibu ini mau nggak ya diwawancara.
Namanya siapa, Bu?
Ibu Yuli, ini dari mana nih?
Saya kebetulan dari Cianjur.
Jauh ke sini.
Kenapa nih jauh datang ke pekannya?
Acara ini, momen ini sangat dinanti-nantikan ya.
Setiap tahun sekali.
Apalagi kan kita setelah pandemi, terus keseharian kita kerja.
Senin sampai Jumat, terus ada weekend.
Saya sempatkan ke sini bersama keluarga.
Apa nih yang paling dicarikan di sini?
Banyak diskon tuh, Bu.
Apa Ibu emang tujuannya cari diskon ke sini?
Sebetulnya kita liburan ya, kedua.
Kalau ibu-ibu biasanya kita cari diskon.
Alhamdulillah di sini diskonnya begitu.
Antusias lah lihat masyarakat Jakarta, apalagi luar Jakarta sangat banyak.
Bu, atau emang ke sini buat kulineran aja atau gimana?
Pertama kalau ibu-ibu biasanya kuliner.
Yang kedua, kita ibu-ibu biasanya di dapur butuh peralatan yang
Yang amat kita cari diskonnya sih ya.
Kebetulan barang-barangnya juga bagus.
Dari mulai yang termurah sampai termahal juga ada.
terima kasih mbak
Ibu Yuli, hatur nuhun untuk informasinya. Silakan untuk berkegiatan kembali mencari diskon lainnya ya Bu ya.
Nah, Benny, berbicara mengenai diskon.
Jadi nggak heran kalau misalnya bukan warga Jakarta aja yang ingin datang ke Pekan Raya Jakarta.
Tapi juga.
Warga.
Saya juga penasaran sebenarnya ada booth apa saja yang cukup ramai di sana, yang paling ramai.
Dan promo apa saja yang ditawarkan oleh mereka.
Dan mungkin Anda juga sudah mengincar nih pada saat di PRJ sekarang.
Apa yang kira-kira akan Anda kejar, Mita?
Kalau misalnya apa yang paling dikejar oleh saya sih, kalau misalnya saya sebagai wanita pasti skincare.
Karena memang di sini juga banyak yang
Di sini juga tenan yang paling banyak itu adalah dari kendaraan listrik.
Pihak penyelenggara sendiri menginformasikan bahwa memang tahun kemarin nilai transaksinya itu 7,3 triliun rupiah.
Walaupun memang pelaksanaan tahun kemarin 40 hari.
Di tahun ini pelaksanaannya 33 hari, lebih pendek 7 hari.
Namun penyelenggara yakin bahwa nilai transaksi tahun ini bisa melebihi nilai transaksi di tahun kemarin.
Karena memang kendaraan listrik seperti mobil listrik dan juga motor listrik itu mendominasi tenan-tenan yang ada di sini.
Mereka menyiapkan tenan di hall A1 dan A2.
Namun karena banyaknya antusias dari penjual motor dan mobil listrik ini.
Menyiapkan di Hall C.
Seperti itu, Benny.
Jadi masih ada kendaraan listrik yang ditawarkan dan juga ada diskon besar-besaran begitu.
Dan juga buat apa namanya yang masih ingin mencari tempat untuk menghabiskan waktu liburan juga bisa datang ke PRJ.
Karena nanti juga ada band, ada kangen band gitu ya nanti malam.
Terima kasih Mita, selamat bertugas kembali dan selamat mencari skincare incaran Anda.